Satu terduga pelaku kasus pembunuhan Vina dan Eki sudah tertangkap.
Lalu bagaimana tindak lanjut dari pencarian dua terduga pelaku yang masih buron?
Kita tanyakan langsung pada jurnalis Kompas TV Fida Alatas.
Yang saat ini berada di Mapolda Jawa Barat.
Vida, satu terduga pelaku yakni bernama Peggy sudah ditangkap.
Lalu bagaimana tindak lanjut polisi untuk menangkap dua pelaku lagi yang masih buron?
Dan seperti apa tindak lanjutnya?
Juno, pihak kepolisian dari Polda Jabar ini telah menetapkan Peggy.
Sebagai tersangka yang sebelumnya ini telah ditangkap pada Selasa malam.
Dan juga dilakukan pemeriksaan mendalam oleh penyidik dari Ditreskrimum Polda Jabar.
Dan informasi yang diberikan malam tadi oleh.
Polda Jawa Barat berdasarkan rilis resmi yang diberikan kepada kami.
Awak media ini menyatakan bahwa Pegi Setiawan.
Warga Cirebon yang ditangkap di wilayah Bandung pada Selasa malam kemarin.
Yang juga menjadi terduga pelaku DPO.
Dari kasus pembunuhan dan juga dugaan ruda paksa Vina Cirebon.
Ini telah ditetapkan sebagai tersangka.
Tentunya penetapan Peggy Setiawan alias Perong sebagai tersangka malam tadi.
Ini dilakukan pasca penyelidikan mendalam.
Pemeriksaan mendalam yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Tak hanya kepada Peggy atau tersangka Peggy saja.
Tapi juga kepada sejumlah saksi yang terlibat begitu ya.
Yang bisa dilibatkan untuk ditanyakan dalam kasus ini.
Seperti beberapa narapidana yang sebelumnya ini dipidanakan.
Di Lapas Cirebon ini juga dipindahkan sementara oleh penyidik Polda Jabar ke
Yang ada di Kota Bandung untuk kemudian memudahkan proses penyidikan kemarin.
Dan juga selain itu pada Rabu sore kemarin.
Ini penyidik dari Polda Jabar beserta dengan dibantu dengan Polres Cirebon begitu.
Juno dan juga saudara, ini juga melakukan pemeriksaan.
Ke rumah milik nenek dari Peggy yang memang diketahui rumah tersebut ini.
Adalah tempat di mana Peggy juga tinggal di.
dan pemeriksaan ini juga dilakukan oleh peggy dan juga melakukan pemeriksaan ini
dan pemeriksaan ini juga dilakukan oleh peggy dan juga melakukan pemeriksaan ini
Dan pihak kepolisian yang menggeledah rumah dari Peggy di Kabupaten Cirebon tersebut.
Ini juga menyebut bahwa ada sejumlah barang bukti pendukung.
Yang kemudian diklaim oleh pihak kepolisian ini menjadi barang bukti.
Yang membantu proses penyidikan hingga malam tadi.
Akhirnya kemudian Peggy.
Namun memang Juno dan juga saudara kami awak media ini masih menunggu.
Konferensi pers dan juga rilis resmi dari pihak kepolisian.
Utamanya adalah penyidik dari Polda Jabar untuk menanyakan lebih detail.
Dan juga tentunya lebih teknis lagi terkait penyidikan kasus ini.
Karena seperti yang kita ketahui Juno dan juga saudara bahwa
Ada banyak informasi yang saat ini juga banyak tersebar.
Perlu diluruskan.
Kami juga telah menanyakan kepada Kabid Humas Polda Jabar.
Kapan kiranya pasca penetapan Peggy sebagai tersangka malam tadi?
Kapan kiranya kemudian pihak kepolisian dan pihak penyidik.
Ini akan melakukan rilis dan juga konferensi pers resmi terkait hal ini.
Namun memang dari Kabid Humas Polda Jabar menyebut penyidikan.
Atau penyelidikan mendalam ini masih terus dilakukan.
Sehingga masih belum bisa memastikan.
Kapan kemudian pihak kepolisian ini.
Dapat membuka lebih gamblang terkait hal ini.
Baik, kita nantikan pengusutan tuntas, terutama mencari.
Dua orang buron yang saat ini masih dikejar oleh pihak kepolisian dan pendalaman.
Terhadap penyidikan kasus pembunuhan Vina dan Eki yang terjadi pada 8 tahun lalu.